Jadi anak seseorang. Man, Bude. Bude. Man, berapa kali Bude harus bilang sama kamu, ha?
Pak Wisnu itu bukan bapak kamu.
Kamu punya kaca kan, Man?
Laki-laki gagah, ganteng kayak kamu.
Punya bapak jelek, buntet, keriting, gendut kayak begitu.
Gak mungkin kan, Man?
Budi, aku lagi nggak pengen bercanda.
Apalagi tentang Pak Wisnu.
Ada apa ini, Surti?
Kenapa dia bilang tadi dia tidak mau bercanda?
Apalagi menyangkut soal Pak Wisnu.
Pasti yang Arman maksud.
Pak Wisnu yang pincang itu kan?
Orang yang sudah terlalu banyak bikin keributan di rumah tangga saya.
Kenapa dia bilang tadi dia tidak mau bercanda?
Apalagi menyangkut soal Pak Wisnu.
Pasti yang Arman maksud.
Pak Wisnu yang pincang itu kan?
Orang yang sudah terlalu banyak bikin keributan di rumah tangga saya.

Waduh.

Kelihatannya Tuan Prabu nggak suka banget sama Mas Wisnu.
Kalau Tuan Prabu tahu aku ini adiknya Mas Wisnu.
Dan Arman itu anaknya Mas Wisnu.
Kalau maksud si Arman.
Wisnu preman pasar, Tuan.
Tempat Arman suka belanja.
Si Arman lagi bete sama dia.
Terus Wisnu itu kayaknya nggak pincang deh, Tuan.
Sepertinya bukan Wisnu yang Tuan maksud.
Ya sudahlah.
Kamu kembali bekerja.
Kalau Papa punya meeting yang penting.
Makanya itu papa nggak bisa nganterin aku ke kampus.
Terus aku nemuin papa ada di sini.
Papa tuh ngapain sih, Pak, di sini?
Aku jadi nggak enak sama Amira.
Aku nggak tahu kenapa.
Tadi aku cemburu banget lihat Amira sama papa.
Papa emang ke sini untuk ngasih makanan untuk Amira, ya kan, Pa?
Bukan sama Zaira lagi.
Aku sampai lupa cerita ke Amira soal lelaki itu.
Kalau laki itu ingat sama mama.
Meski dia nggak tahu pasti.
Pasti adalah ayahnya Amira.
Mungkin memang sebaiknya aku nggak cerita dulu ke Amira.
Aku harus tunggu saat yang tepat.
Waktu kamu untuk belajar menyetir mobil sudah habis, Amira.
Kamu pasti belum bisa kan nyetir mobil?
Ya, itu artinya.
Kamu siap-siap aja untuk saya pecat.
Tunggu apa lagi?
Ibu ikut masuk juga, Bu.
Kalau enggak, bagaimana saya bisa tahu kamu bisa nyetir?
Tunggu apa lagi?
Saya nggak betah lama-lama di mobil butut yang nggak ada AC-nya ini.
Aku yakin dia pasti nggak bisa.
Ya Allah, kok aku jadi tegang banget gini ya?
Tambah tegang lagi karena bule ini di samping aku.
Ya, itu artinya kamu siap-siap aja untuk saya pecat.
Aku harus tenang. Aku harus tenang.
Yang aku lakukan hanya tinggal ingat-ingat ajaran Pak Prabu soal cara nyetir.

Aku
sebabnya pisangnya kurang behind
aku kuin sesuatu
Alhamdulillah.
Aku bisa, aku berhasil.
Saya udah bisa nyetir kan?
Berarti saya nggak jadi dipecat kan, Bu?
Kalau aku pecat dia, nanti dia malah koar-koar.
Nanti dia bilang aku mecat dia sembarangan.
Dan namaku juga, nama kampus ini jadi jelek lagi.
Tapi dia mau aku jadiin sopir apa ya?
Aku disetirin sama dia.
Oh iya Bu, waktu itu kan Ibu pernah bilang kalau saya akan jadi supir Ibu.
Berarti sekarang mobil mana, Bu, yang pengen saya supirin?
Jadi mama suruh Amira jadi supir.
Mah, aduh mah sakit banget, mah.
Aduh, kaki aku sakit banget.
Aku takut patah aja deh, Ma.
Amira, kamu bantu bawa Rizky ke atas.
yang benar kamu rizky
Yang benar kamu.